Informasi hari kemarin Pak Kade mau pulang ke Batu, ternyata masih di Bali.
Masih ada waktu sampai 4 hari ke depan.
Khusus KD memang sudah ngambil formulir melalui utusan atau tim.
Tapi ketika mengembalikan wajib orangnya yang ikut mengembalikan.
Tim dengan timnya Mbak Kade.
Karena informasi hari kemarin.
Masih ada waktu sampai 4 hari ke depan.
Yang kedua, ketika Mbak KD tidak mengembalikan.
Sesuai link yang diberikan oleh DPP partai.
Hukumnya juga memberitahukan kepada tim.
Bahwa para calon yang mengisi secara online.
Dinding itu juga diperkenankan.
Tapi secara fisik juga harus diberikan pada tim juga.
Dan media streaming lainnya.